Warga Kampung Jagawana, Bekasi, Jawa Barat dibuat geger.
Dengan aksi penyiraman air keras.
Yang terjadi Senin dini hari sekitar pukul 3 pagi.
Di salah satu rumah kontrakan yang dihuni.
Tiga orang wanita yang terdiri dari ibu, anak, dan cucunya.
Akibatnya, ketiga korban mengalami luka bakar.
Pada bagian wajah dan bagian tubuh.
Ketiganya mengalami luka bakar 30 hingga 50%.
Berdasarkan keterangan sejumlah saksi,
Aksi penyiraman air keras dilakukan oleh KS.
Pria berusia 22 tahun yang merupakan suami siri.
Dari korban Sri Hardianti.
Pelaku melancarkan aksinya ketika korban tengah tertidur.
Usai melancarkan menyiram air keras,
Pelaku langsung melarikan diri.
Sementara ketiga korban dilarikan ke Rumah Sakit Sentra Medika.
Dan Rumah Sakit Umum Daerah Kabupaten Bekasi.
Sebelum terjadi aksi penganiayaan,
Pasangan suami istri Siti Hardianti dan KS.
Kerap cekcok dan pernah dimediasi oleh pihak RT setempat.
Namun karena sudah tidak tahan dengan perlakuan pelaku,
Korban memilih pisah ranjang dan tinggal bersama ibunya.
Katanya sih si istrinya emang udah lama pisah ranjang lah.
Jadi cuman si suami itu tidak mau nyeraiin.
Cuman bukan baru sekali dua kali itu si suami berkelakuan.
Seperti ini.
Polisi mengatakan aksi kekerasan dilatar belakangi kekesalan pelaku.
Lantaran sang istri menolak melanjutkan bahtera rumah tangga.
Yang dipicu masalah ekonomi.
Sebenarnya modus-modus rumah tangga lah ya.
Ekonomi atau apa?
Ekonomi Pak, motif utamanya ekonomi.
Tapi udah bercerai emang dan?
Apa baru pisah ranjang aja dan?
Polisi kini masih memburu pelaku.
Jawa Barat.